Kalau pasang kuping pemirsa semuanya lah biar terang.
Pasang kupinglah biar terang.
Ini hari saya cerita tentang si Abang Pitu.
Lakon-lakon dengan percakapan khas Betawi hidup dari kampung ke kampung.
Di mana aja bisa gua beli. Mulai dari kisah para jago pukul, kerajaan di masa lalu, hingga kehidupan sehari-hari dikemas apik.
Tidak sekedar menjadi tontonan, melainkan juga sebagai tuntunan.
Teater rakyat khas Betawi terus hidup tak lekang oleh waktu.
Pukulan gendang, gong, gambang, dan kromong sepintas menandakan bahwa akan ada acara musik gambang kromong khas Betawi.
Namun jangan salah, iringan gambang kromong merupakan penanda bahwa lakon Jampang Si Jago Betawi segera dimulai.
Jalan-jalan ke Bekasi, pulangnya beli telur asin. Kalau Sari lu gak kasih, bakal gua habisin.
Mandor, pasar pagi pasar Citerep. Citerep membeli kentang. Iya. Ini pergi harus.
Saya lagi Arab, kagak pergi senjata kentang. Waduh.
Rum, lu jangan diem aja.
Ada pantun dan dialog-dialog khas Betawi yang diiringi musik.
Tradisional biasa dikenal sebagai lenong Betawi.
Lenong merupakan kesenian teater rakyat tradisional yang muncul di perkampungan warga Betawi sejak awal tahun 1900-an. Lenong Betawi itu merupakan satu metamorfosa dari perjalanan teater tradisional dan juga gabungan teater yang
Maka ditariklah simpul-simpul seni pertunjukan mereka itu.
Dulu ada komedi bangsawan di teater tradisional, ada komedi Stambul, ada pertunjukan yang disebut dengan wayang.
Wayang dalam pemahaman di sini, wayang yang sama dengan seni pertunjukan tradisional.
Akhirnya ada disebut wayang senggol, wayang dermuluk, wayang macam-macam wayang.
Tapi itu sebetulnya adalah seni pertunjukan.
Diserap menjadi.
Seni pertunjukan tradisional Lenong.
Di awal kemunculannya, lenong hidup dari barat Jakarta dan menjamur hingga ke pusat kota.
Unsur Tionghoa melekat dari peralatan musik gambang kromong yang dimainkan.
Kenapa disebut begitu? Karena cerita yang dibawakan pada lenong jenis lenong ini adalah bahasa Melayu tinggi.
Kemudian dia juga menggunakan busana-busana yang resmi.
Dia membawakan cerita-cerita bukan sehari-hari, cerita-cerita kerajaan gitu kira-kira.
Lenong preman itu ya preman itu dianggap bebas.
Manusia yang bebas, manusia yang menggunakan bahasa sehari-hari.
Dan juga lakon-lakon yang dibawakan juga lakon-lakon sehari-hari.
Jadi konflik rumah tangga dan juga lakon-lakon yang sudah sangat dikenal oleh masyarakat.
Seperti lakon Bang Pitung, lakon Si Angkri, Si Jampang, Nyai Dasime, itu hal-hal yang sudah sangat dikenal oleh masyarakat.
Meski sempat menjamur di pusat kota, saat ini sanggar kesenian lenong juga banyak tumbuh di pinggiran Jakarta.
Lembaga Kebudayaan Betawi mencatat ada 15 sanggar lenong besar yang masih bertahan.
Sanggar di antaranya berada di Jakarta Timur.
Siapa itu?
Kagak jadi, mah.
Kulkas di situ.
Amat. Nah.
Gua dari kedutaan Inggris nelfon. Dai, dai, dai, dai.
Lu juga kagak tahu.
Salah satu sanggar lenong yang cukup terkenal adalah Sanggar Jaliputra di Jalan Gandaria, Kecamatan Pasar Rebo, Jakarta Timur.
Sanggar ini berdiri di era tahun 1950-an dengan nama Lenong Sedap Malam.
Sanggar dipimpin oleh salah satu seniman lenong tersohor kala itu, Kong Samad Modo.
Seiring berjalannya waktu, Sanggar Sedap Malam diwariskan ke anak dari Kong Samad yang dikenal sebagai Babe Jali.
Tahun 1991, sanggar ini resmi bernama.
Burhanuddin merupakan generasi ketiga yang kini mendapat mandat memimpin sanggar lenong tradisional ini.
Kalau lenong yang sebenarnya sebetulnya butuh tempat buat panggung.
Panggung aja minimal dua.
Tempat untuk yang nonton.
Ada tempat panggung kagak tempat nonton juga kesian.
pemain kalau gak ada penontonnya kan tau sendiri
Jadi butuh tempat yang seperti itu.
Nah, kalau dipaksa-paksain, ya ala kadarnya.
Bang, lahan segini cukup nggak ya?
Udah cukupin aja daripada kagak main.
Cuma kan jadi hilang.
Kadang-kadang kita punya konsep lenong kita.
Permainan lenong Jaliputra masih menggunakan pakem lama.
Yang menurut mereka tidak bisa ditinggalkan.
Salah satu syaratnya adalah iringan musik gambang kromong lengkap.
Kalau lenong itu harus ada gambang kromong.
Yang mengiringi untuk efek musik keluar masuknya adegan itu.
Pernah dulu di beberapa lenong.
Yang sudah in kayak lenong rumpi, lenong bocah.
Nah itu kan lu nggak pernah pakai musik gambang kromong tuh.
Sempat di ini juga sama pakar-pakar lenong Betawi.
Iya, kalau seperti itu bukan lenong.
Selain sebagai penanda alur cerita, musik gambang kromong juga digunakan.
Untuk menarik warga kampung agar berkumpul sebelum lakon dimulai.
Yang membuat pembeda itu lenong dengan teater tradisi yang lainnya ya musiknya gitu.
Karena untuk keluar masuknya gitu.
Kalau ada pemain untuk masuk ke panggung, masuk ke in frame, itu.
in out nya juga diiringi gitu
Salah satu keunikan lakon-lakon dalam Lenong Betawi adalah dialog yang muncul.
Rata rata tidak menggunakan naskah.
Ya itu dari ide kita aja.
Kadang-kadang di luar naskah emang sih, dia nggak ngomong juga kita ngomong aja.
Yang penting kan kategorinya masuk.
Otodidak, nggak ada yang ngajarin.
Ya paling babe yang ngajarin.
Makanya saya bilang, saya lebih cenderung, lebih senang ke cerita.
Ketimbang pelawak.
Ya, kalau saya, wah cerita ini, cerita ini.
Jadi saya tengetin, bahasa Betawi saya tengetin.
Saya ingetin gitu.
Saya taruh dalam memori komputer saya.
Meski dihadang berbagai rintangan.
Bagi Jali Putra,
Lenong masih memiliki tempat khusus di beberapa lapisan masyarakat.
Hal inilah yang menjadi salah satu alasan Burhan.
Dan pemain di sanggar lenongnya berjanji tetap aktif.
Untuk melestarikan warisan budaya leluhur mereka.
Kalau misalnya dia kagak suka, kagak nonton.
Apalagi kalau kita daerah main di Parung sana itu.
Yang nonton udah pada gelar tikar baik.
apalagi kalau kita main di tanggal
Tuh sama Haji Bolot pada grupnya tuh.
Wah, kagak muat tuh lapangan.
Tapi kalau bicara nggak suka, nggak mungkin.
Pertama mahal, kedua tempat.
Jadi kalau nggak dilirik, ya kalau menurut saya.
Generasi aja masih banyak, alhamdulillah.
Tinggal Sunda cuma hanya bagian kecil aja.
Menjadi salah satu dari ratusan suku di Indonesia.
Suku Betawi memiliki beragam kisah.
Dan tuntunan dari masa lalu.
Yang diekspresikan dari berbagai bentuk dan media.
Kesenian topeng Betawi di antaranya.
Seni tradisional ini diakini telah ada.
Sejak abad ke-15 silam.
Nah, topeng Betawi memang mendapat pengaruhan.
Dari topeng di Jawa Tengah.
Khususnya topeng dari Cirebon.
Nah, terutama dalam tariannya ya.
Dalam tariannya, dalam tari topeng.
Tapi kalau dalam lakon-lakonnya.
Dalam apa namanya, dalam bahasanya itu menggunakan bahasa Betawi.
Dan topeng ini memang mendapat pengaruh dari
Mendapat pengaruh dari Jawa Barat.
Yaitu unsur-unsur Sunda.
Di awal kemunculannya, kesenian ini dipertunjukkan.
Dengan cara berkeliling kampung.
Dengan menonjolkan tarian topeng.
Sementara saat dipentaskan.
Porsi lakon dan lawakan biasanya lebih menonjol.
Dalam perkembangannya, seni topeng Betawi.
Kini lebih dikenal sebagai teater rakyat.
Mengisahkan konflik dan kejadian sehari-hari.
Yang dekat dengan masyarakat.
Kesenian topeng Betawi yang biasa dimainkan semalam suntuk.
Memiliki beberapa unsur pertunjukan.
Topeng sebagai kedok.
Topeng sebagai seni pertunjukan.
Dan topeng sebagai tarian.
Topeng sebagai nyanyian.
Jadi ada 4 unsur yang kita bisa klasifikasi.
Di dalam pertunjukan topeng.
Berbeda dengan lenong, kesenian topeng Betawi.
Tumbuh dan berkembang di wilayah timur dan selatan Jakarta.
Yang berbatasan dengan Provinsi Jawa Barat.
Kampung Cisalak, Cimanggis, Depok dipercaya.
Sebagai lokasi awal menjamurnya topeng Betawi.
Mak Kinang dan Kong Ji Un, pasangan seniman tradisional.
Dari awal tahun 90-an ini adalah tokoh penting.
Yang membesarkan nama topeng dari perkampungan Cisalak saat itu.
Saat ini, warisan topeng Betawi asli Cisalak masih hidup.
Dengan berdirinya Sanggar Topeng Betawi Kinang Putra.
Yang dipimpin Andi Supardi.
Jadi pendiri topeng Betawi dia adalah seorang Pak Jiun dan Ibu Kinang.
Nah, anak-anaknya udah generasi keduanya.
Di antaranya ada Bapak Ki Samjiun,
Ada Bapak Dali Jiun, ada Bokir Jiun.
Ada Bapak Naih Jiun, bapaknya Mandra.
Bagi Andi, perjalanan mengawal warisan kesenian tradisional.
Dari leluhur juga terkendala masalah keterbatasan lokasi pentas.
Sebetulnya kalau main di kampung agak susah.
Satu faktor tempat, kedua mungkin faktor agak mahal.
Mungkin itu salah satunya ya.
Cuma hanya sebagian kecil aja kita bisa.
Kita yang bisa memanage-nya, kita juga yang bisa permintaan.
Permintaannya kayak gimana nih? Kita ngikutin durasi.
Biasanya satu malam suntuk dengan kemasan 1 jam, 2 jam bisa nggak ya?
Tiga tergantung kita.
Pentas topeng Betawi memiliki pakem dan urutan pentas yang tidak bisa diubah.
Pertama, penonton akan disajikan atraksi yang dinamakan.
Di mana iringan musik gamelan ajeng atau gamelan topeng.
Akan menampilkan atraksi alat musik tradisional seperti kenong, kecrek, dan rebab.
Setelah itu, penonton akan disajikan beberapa tarian topeng sebagai pembuka.
Seperti lipet gandes, topeng tunggal, dan topeng ekspresi.
Ya udah begitu aja ya.
Makasih banget nih, Pak RT.
Kita semua dapat nih, modelnya pada dapat biar gede banget juga.
Atraksi dilanjutkan dengan bebodoran atau lawakan.
Yang langsung akan disambungkan dengan lakon atau cerita yang dipentaskan.
Di bagian cerita mungkin lagunya Sunda.
Tapi di beberapa pertunjukan topeng ada beberapa segmen di depannya itu punya topeng.
Coba itu dipanggil, oh yang laki.
Apa? Apa sih, Abang?
Ya Allah, astagfirullahaladzim.
Berbeda dengan lenong, kekuatan lakon dalam topeng Betawi cenderung sederhana.
Dengan kisah keseharian masyarakat Betawi.
Makan apa gimana caranya?
Pertunjukan lakon juga dilakukan secara spontan, tidak ada naskah.
Para pemain hanya merepresentasikan apa yang biasa dialami dan diucapkan dalam keseharian mereka.

Ini saya dari Jerman tuh ya udah. Iya.
Dialog-dialog sederhana muncul dalam lakon topeng Betawi, memiliki makna tuntunan yang jauh lebih dalam dari sekedar tontonan yang menghibur.
Meski memiliki campuran unsur budaya Sunda, jenis tarian dan iringan musik dalam topeng Betawi memiliki ciri khas sendiri.
Sebagai bentuk identitas baru dari akulturasi yang berlangsung.
Sikap narinya itu mendak.
Dia biasanya tuh kan kakinya V, terus nanti sikap badannya agak ke depan, ntar abis itu mendak ke bawah.
Kayak ya gini nih mendak.
Itu biasanya ciri khasnya seperti itu.
Kalau dari topeng Betawi itu iramanya ya seperti biasa sih, ngalir aja.
Udah ada pakemnya sih.
Biasanya kalau dari topeng Betawi itu setiap dari panggung ke panggung udah ada pakemnya.
Ini dari musik ini, dari musik ini, dari musik ini, biasanya gitu.
Sudah lazim diketahui, sebagian besar kesenian tradisional di Indonesia lahir syarat dengan makna yang sakral.
Begitu juga topeng Betawi yang memberikan lebih dari sekedar hiburan rakyat.
Di seni itu bukan tibang senang-senang, tapi buat ladang usaha. Dengan.
Dengan hati, dengan kejujuran yang kita punya.
Kejudanan Babak Karang turun ke kita.
Yang penting orang jangan sirik, pidik, jahil, dengki.
Jujur bahwa yang amanah jadi pimpinan mah.
Ini Bang Upi ya? Iya. Kok malah di sana?
Nih, itu pahala kali. Ini gue bilang jok.
Meski memiliki perbedaan yang sangat mendasar.
Masyarakat awam kadang masih belum bisa membedakan antara pertunjukan lenong dan topeng Betawi.
Selain lakon-lakon yang berbeda,
Perbedaan iringan musik dan penyebaran masing-masing kesenian juga menjadi ciri khas.
pada saat ini
Gua jadi sakit. Di mana? Rumah sakit.
Nah, yang paling menonjol di kuping kita itu adalah suara dari rebab.
Ya, rebab dengan tehyan berbeda.
Nah itu kalau persebaran seni pertunjukan lenong itu memang lebih kepada ke pinggir.
Nah, kalau topeng itu ada di pinggir.
Kalau lenong itu ke pinggir, dia menjadi ke tengah.
Jangan ngurusin anak.
Buset, anak muda kayak gitu tuanya kayak apa, Bang? Di tahun 1970.
Puluhan saat masa kejayaan lenong dan topeng Betawi berlangsung.
Gubernur DKI Jakarta saat itu, Ali Sadikin.
Membawa kedua teater rakyat Betawi ini ke panggung yang lebih besar.
Proses penyatuan panggung juga mempengaruhi biasnya pemahaman masyarakat.
Atas dua kesenian yang berbeda ini.
Kemudian keduanya ini dientaskan pada masa kekuasaan Ali Sadikin.
Yang membangun, yang membentuk tim penelitian dan pelestarian dan pengembangan kesenian Betawi. Nah, gajian Pak Haji bilang katanya apa? Kata Haji makanya begitu.
Muncullah lenong di tim, muncullah topeng di tim.
Dan kedua pemain ini dijadiin satu menjadi pemain lenong begitulah.
Itu juga kemudian yang akhirnya orang-orang menyesatkan orang-orang.
Upaya yang dilakukan oleh Ali Sadikin pada tahun 70-an itu.
Juga menyesatkan pada orang pada akhirnya karena tidak lagi bisa membedakan.
Masa keemasan lenong dan topeng Betawi lalu berlanjut.
Dengan masuknya teater rakyat ini ke layar kaca di era 80 hingga 90-an.
Nama-nama seniman terkenal saat itu seperti Bokir, Malih Tongtong, Bolot, dan Nirin Kumpul.
Turut mewarnai layar kaca dengan konsep sitkom.
Nah, kalau bicara soal sinetron terus dengan kejayaan di topeng Betawi.
Sampai Baba di dunia sinetron itu memang pergaulan juga.
Aba kan bergerak dulu di.
Namanya teater, namanya Teater September tuh, Baba tuh.
Di situ teaternya Bung Ali Sahab.
Nah, salah satunya pemain di bagian bodor itu Baba Haji Nirin.
Nah, aneh termasuk di situ, cuma emang ikut-ikut aja dulu tuh.
Ikut-ikut babe gitu, ikut-ikut tawa.
Liatin tuh dia. Liatin dia gerak-gerik gimana.
Nanti satu saat lu bakal nurunin.
Anak dari seniman Nirin Kumpul ini melewati proses pentas.
Dari kampung ke kampung, panggung ke panggung, hingga muncul di layar kaca.
Di seni itu bukan tibang senang-senang, tapi buat ladang usaha.
Dengan hati, dengan kejujuran yang kita punya, kejujuran yang Babak Karang turun ke kita.
Yang penting orang jangan sirik.
Pidik, jahil, dengki, jangan dong.
Bagi pria 48 tahun ini, sah-sah saja kesenian Betawi masuk ke layar kaca.
Asalkan tidak meninggalkan pakem yang bersifat tradisional.
Kurang ajar dia. Baju pendek. Hilang nih. Cabang.
Menjamurnya kesenian teater rakyat khas Betawi hingga ke layar kaca.
Turut membuat resah beberapa seniman tradisional.
Pasalnya, beberapa acara ternyata tidak menggunakan pakem-pakem yang seharusnya ada.
Ditambah keberadaan kesenian di layar kaca ternyata tidak berdampak.
Dengan promosi pertunjukan di kampung-kampung.
Sebetulnya sebagai seniman Betawi kebanggaan Lenong bisa masuk di dunia TV.
Asal jangan salah kaprah.
Tadi yang Abang Edo bilang bahwa lenong harus ada gambang kromong gitu.
Dan bawalah lenong itu nggak cuman yang rewel, yang bacot doang.
Bukan, ada misi, ada cerita, ada banyolan.
Jadi kalau kata orang tua mah tontonan yang menjadi sebuah tuntunan.
Ketika ada di TV, wah saya bangga banget gitu.
Baik lenong dan topeng Betawi merupakan kesenian tradisional.
Yang bersifat kerakyatan dan improvisasi.
Dari kedua hal itulah.
Orisinalitas sebuah seni tradisi seharusnya terjaga.
Dari kampung ke kampung, panggung ke panggung, hingga media elektronik.
Teater rakyat khas Betawi adalah tontonan.
Yang diidentifikasi oleh para penikmatnya.
Menjadi sebuah tuntunan bagi masyarakat luas.